Bapak yakin mau keluar rumah sakit hari ini juga, Pak?
Saya khawatir kalau Bapak.
Saya nggak minta pendapat kamu ya.
Saya harus keluar hari ini.
Biaya administrasinya sudah saya bereskan.
Jadi kalau terjadi apa-apa.
Pihak rumah sakit tidak disalahkan.
Bawa suratnya ke sini.
Baik, kalau begitu kami permisi dulu ya, Pak.
Ini saya baru jalan mau ke kantor.
Kamu jemput saya.
Saya di Rumah Sakit Sejahtera ya.
Bapak di rumah sakit?
Ada apa, Pak?
Kamu jemput aja saya ke sini.
Nanti saya kasih tahu.
Baik, Pak.
Din, Papa kemarin cerita.
Al ada perempuan lain.
Di ruang rawat.
Temannya Mas Al itu, Ma.
Kalau cuma teman,
Kenapa papa marah sampai kayak begitu?
Sampai kamu nangis terus dibawa papa ke sini.
Soalnya dulu ibu kamu itu kan pelakor.
Jadi sekarang kamu yang harus ngalamin.
Terus kamu maunya gimana?
Masa kamu mau kalah gitu aja sama perempuan itu?
Ya suami kamu, Ndin.
Masa gitu aja kamu kalah?
Terus pulang ke rumah papa mama.
Kamu harus perjuangkan Al.
Kamu tunjukin sama perempuan itu.
Kalau kamu adalah istri sahnya Al.
Di mata Tuhan.
Dan di mata hukum.
ibu kamu itu yang menjijikkan
ibu kamu itu yang menjijikkan
Saya bantu.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Kenapa Pak Al bisa kena tusuk?
Rena, anak cantik.
Ncus bawain sarapan kesukaan Rena.
Bangun yuk, kita sarapan dulu yuk.
Kok gak mau? Kamu kenapa, Nak?
Loh, loh, Rena, astagfirullahaladzim, kamu demam eh.
Rena, Rena makan dulu yuk. Yuk.
Biar sembuh sakitnya ya.
Ya, ayo sini bangun yuk, bangun pelan-pelan yuk. Ayo sayang.
Sini nak, pelan-pelan sini yuk.
Duduk duduk sini samping Incus.
Aduh, aduh, aduh, aduh, anak cantik.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Biar nanti Rena sembuh.
A, udah pinter.
Aduh, kasihan banget ini anak.
Cus telepon Om Randy dulu ya sebentar ya.
Ke rumah papanya.
Pak Randy, ini Rena sakit.
Iya, Pak Randy.
Kan di rumah gak ada siapa siapa.
Andin sama Pak Bos juga kan lagi di rumah sakit.
Ini Rena demam.
Tadi saya kasih makan.
Terus malah dimuntahin makannya.
Kamu jagain dulu ya, nanti saya hubungin lagi, oke?
Makasih ya Pak Randy ya.
Rena kenapa, Ren?
Kata suster sakit, Pak.
Dia demam dan muntah muntah juga.
Putar balik sekarang.
Kita pulang ke rumah.
Rena jangan sakit dong.
Rena jangan sakit.
Silahkan duduk, Pak.
Silahkan Bapak isi dulu buku tamunya.
Kalau boleh saya tahu, ada keperluan apa Bapak datang ke panti kami?
Apa Bapak mau mengadopsi anak?
Saya datang ke sini dengan tujuan ingin menanyakan.
Anak yang beberapa tahun lalu dititipkan di panti asuhan sini.

Gimana keadaan anak itu, Bu?
Apa masih di sini atau mungkin sudah diadopsi?
Kami tidak bisa memberikan informasi tentang anak-anak panti.
Ke sembarang orang.
Tapi saya hanya ingin menanyakan.
Gimana keadaan anak itu?
Saya tidak bisa kasih tahu Bapak.
Harus yang bersangkutan yang menanyakannya langsung kepada kami.
Gimana lagi caranya biar aku bisa dapat petunjuk tentang keberadaan anak itu?